Iya, Will. Ya udah kalau gitu.
Kamu bareng aku aja, aku anterin. Oh, gak usah Will, makasih. Aku kayaknya mau naik angkot aja deh, soalnya udah janjian juga sama temen.
Bawa siapa ini ya? Ini bunganya pasti buat Sri.
Jadi kamu teh mau saya kasih bunga?
Ah, mangga atuh.
Mungut kan bunganya di depan.
Ini pasti bunganya dari Kang Broding buat Sri.
Ih, bagus banget.
Iya, apaan sih orang punya istri juga.
Ini kan buah saya.
Garandeng pisan, berisik tau.
Bukannya pada garang.
Malah ucing-ucingan juga gitu.
Ini kalau kayak gini kerjaannya.
Ya bener, Neng.
Neng, jangan, Neng.
Mang Diman mah kerja nggak pernah kendor, Neng.
Nih, ini bunganya tadi boleh nemu di situ.
Paling-paling juga ini bunganya buat Sri dari Kang Broding.
Kalau nggak dari Kang Broding ya pasti dari penggemar.
Satpam, kalau nggak tukang sayur.
Pasti Mbak Sri ini.
Udah gini aja.
Itu ada suratnya kan?
Itu dari siapa untuk siapa?
Siapa tahu buat Neng Ira.
Untuk wanita yang terindah dalam hidupku.
Pasti Basri.
Kan Sri wanita, bukan Mang Diman.
Kinar yang selalu ada di hatiku.
Makanya kalian teh jangan suka kaparedean.
Meni asa panglalaku.
Berarti bukan buat Sri dong?
Makanya lebih baik kerja.
Kerja aja kendor.
Ih, berisik Maliman.
Siapa juga yang mau sama yang orang tua tua kayak gini?
Wanita terindah dalam hidupku.
Kinar yang selalu bersinar dalam hatiku.
Cintaku hanya untuk kamu, Kinar.
Jangan pernah berhenti mencintaiku.
Tristan yang selalu mencintai kamu.
Romantis banget sih.
Gak salah nih gue jatuh cinta sama nih cowok.
Besok-besok bunga abang kali ini.
Gue yakin banget.
Kinar itu bakal kegeeran dan makin cinta sama gue.
Kalau sampai dia jadi cinta gila sama lo.
Bukan cuma Boy yang dapat malu.
Tapi keluarganya Boy juga.
Dan yang pasti itu.
Orang tuanya Kinar bakal nyalahin keluarganya Boy.
Ya akhirnya seperti ini.
Ini tugas lu untuk gangguin Boy lewat Kinar.
Lo semua bantuin gue untuk ngerjain Reva dan Cindy.
Soalnya mereka udah mempermalukan gue.
Habis mereka pulang dari sekolah.
Kita cegat mereka.
Dan kita ancam mereka.
Kalau sama Black Cobra.
mereka ngabali macem macem
Kamu mau sekolah ya?
Ya udah kalau gitu.
Kamu bareng aku aja.
Gak usah, Will.
Aku kayaknya mau naik angkot aja deh.
Soalnya udah janjian juga sama temen.
Yaudah deh kalau gitu.
Gue jalan duluan ya.
Bang Oki kok lewat gitu aja sih?
Emang gak ngeliat aku di sini?
Tadi aku emang lagi buru-buru.
Terus aku juga nggak lihat kamu.
Gak bisa anterin aku dulu dong?
Aku juga lagi buru-buru nih, Bang.
Dari tadi tuh angkot penuh terus.
udah kayak bang
Sekali anak serigala, tetep aja lo anak serigala.
Gue akan buat perhitungan sama lo.
Saya udah dapat izin dari orang tua saya, Pak.
Ini akan membanggakan nama sekolah, Boy.
Kamu akan jadi mahasiswa teladan di sana.
Dari pihak universitas di Singapura.
Pasti setelah kalian pada lulus nanti, sekolah ini jadi sepi, Boy.
Pak, kan Bapak masih bisa ngajar lagi.
Oh iya, Pak.
Bukannya Bapak dapat beasiswa ya?
Kayaknya saya juga akan ambil beasiswanya buat ngelanjutin sekolah.
Ya, walaupun gak keluar negeri kayak kamu.
Kalau gitu saya berdoa semoga Bapak sukses ya.
Udah jangan lupa tuh formulirnya.
Ya, Pak, saya permisi, Pak.
Salam buat mama papa kamu ya.
Yaudah, Mah, Mondi jalan dulu ya ke sekolah.
Kamu baru mau berangkat sih?
Iya, kan aku udah selesai ujian nasional.
Jadi udah gak ada pelajaran lagi, mah.
Oh gitu. Ya udah hati-hati ya.
Yuk, Bi. Assalamualaikum ya.
Ibu, ibu kenapa?
maaf bu ibu jadi nangis
Maaf Bu, Ibu jadi datang ke butik nggak?
Kalau ibu jadi datang, aku mau kabarin klien yang udah janji hari ini.
Iya, jadi ini saya mau jalan ke butik.
Oh ya udah kalau gitu ditunggu ya, Bu. Assalamualaikum.
Ibu, kalau ibu belum sehat betul, ibu jangan ke butik deh.
Istirahat aja dulu di rumah.
Kalau enggak gini aja.
Parti khawatir. Ibu nggak usah nyetir sendiri. Ibu naik taksi.
Ngerti saya gak apa-apa, udah kamu masuk beres-beres sana.
Gak apa-apa beneran.
Beneran, Bu, udah sembuh?
Udah, insya Allah.
Aku harus semangat kerja biar cepat sehat.
Biar Akang Abah juga gak khawatir terus sama aku.
Dan hubungan Mondi dan Raya jadi lebih mulus lagi.
Ya Allah, berikan hamba kekuatan ya Allah. Amin.
Gak tahu nih, Yan. Belum kepikiran sama gue. Sok lu, pikiran gayanya.
Lu punya pikiran sosokan lu ah. Weh, brother, si Ipul sok. Katanya.
Iyalah apalah.
Ya kalau dia sih udah pasti lulus.
Lu kan enggak.